Ratna Sarumpaet divonis 2 tahun penjara dan hakim menyatakan Ratna terbukti bersalah menyebarkan kabar bohong mengenai penganiayaan atas dirinya.
Ratna disebut sengaja membuat kegaduhan lewat cerita dan foto-foto penganiayaan yang disebarkan melalui media sosial.
Faktanya, wajah lebam Ratna merupakan efek samping tindakan medis pengencangan kulit wajahnya.
Ratna Sarumpaet dijerat dengan pasal 14 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang Peraturan Hukum Pidana.